Kita ke informasi selanjutnya, Presiden PKS Sohibul Iman, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan, dan Ketua Dewan Kehormatan PAN Amin Rais.
Sepakat mengusung Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto sebagai calon presiden pada pemilihan presiden 2019.
Dengan kesepakatan ini, koalisi Gerindra, PKS, dan PAN resmi terbentuk.
Dikutip dari cnnindonesia.com, kesepakatan itu juga sekaligus mengakhiri kabar.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan bakal diusung PKS sebagai calon presiden.
Wakil Ketua Umum Gerindra Sugiono mengatakan,
Kesepakatan terjalin saat sejumlah tokoh tersebut bertemu di kediaman Prabowo di Jalan Kertanegara, Jakarta pada Sabtu siang.
Sugino menjelaskan pertemuan ketiga elit partai itu dilakukan secara tertutup.
Dan untuk mengkonfirmasi terkait kesepakatan antara Gerindra.
PKS dan PAN.
Kami sudah terhubung dengan Wasekjen Partai Gerindra, Andre Rosiade.
Selamat malam, Bang Andre.
Bang Andre, bisa diceritakan sebenarnya latar belakang apa nih kesepakatan akhirnya tercipta antara ketiga partai politik saat ini, Pak?
Ya, selamat malam, Yuda.
Selamat malam pemirsa CNN Indonesia TV.
Bahwa benar tadi siang sudah terjadi pertemuan antara Pak Prabowo.
Yang didampingi oleh Sekjen kami Pak Ahmad Muzani.
Ketua Umum PAN.
Bang Zulkifli Hasan.
Dan juga Pak Amin Rais.
Juga Presiden PKS Pak Sohibul Iman.
Dalam pertemuan itu memang menyepakati dan.
Mensempahami bahwa Pak Prabowo adalah calon presiden yang akan diusung oleh koalisi tiga partai ini.
Iya, kalau tadi Anda katakan sebenarnya latar belakangnya apa?
Belakangnya adalah bagaimana tiga partai ini memandang bahwa ada.
Bagaimana kesenjangan antara si kaya dan si miskin.
Bagaimana saat ini 4 tahun pemerintahan Pak Jokowi.
Rakyat semakin sulit dan juga sulitnya mencari lapangan pekerjaan dan tingginya angka pengangguran.
Sehingga Indonesia butuh perubahan.
Ya, sehingga diputuskanlah Pak Prabowo menjadi calon presiden yang dianggap bisa menyelesaikan permasalahan keterpurukan ekonomi.
Dan bisa mencari solusi untuk membuka lapangan pekerjaan bagi rakyat.
Indonesia. Seperti itu.
Ya, Bang Andre, selain tadi latar belakang ekonomi serta bagaimana nanti strategi.
Ke depannya untuk meningkatkan sektor perekonomian Indonesia yang tadi Anda katakan terpuruk.
Adakah latar belakang lain?
Mengingat memang tadinya ada sejumlah nama yang akan diajukan dari beberapa partai yang saat ini berkoalisi dengan Gerindra.
Saya rasa seluruh partai koalisi dari awal, contoh PAN ya, PAN itu mengusulkan 4 nama kepada kita.
PKS mengusulkan 9 nama.
Kepada kami. Yang disebutkan nama-nama itu tidak ada usulan bahwa Mas Anies Baswedan.
Sebagai calon presiden yang diusulkan oleh teman teman koalisi semua.
Jadi ini adalah informasi simpang siur saja, sebatas wacana pribadi yang akan mengusulkan.
Mas Anies sebagai calon presiden. Jadi koalisi ini sudah sepakat sebenarnya dari jauh hari.
Untuk bicara Pak Prabowo lah calon presidennya. Tapi pertemuan tadi siang.
Insya Allah memastikan bahwa Pak Prabowo lah capres koalisi ini. Tinggal memang ke depan.
Masih ada pertemuan lanjutan untuk menyelesaikan siapa cawapres pilihan kita bersama.
Yang disepakati oleh mitra koalisi dan juga mematangkan kerangka kerjasama dan program-program kerja ke depan.
Baik, Bang Andre, terima kasih untuk perbincangan malam hari ini dan kami tunggu kejutan lainnya.